Baiklah, kita awali Good Morning pagi ini dari kabar gembira untuk para aparatur sipil negara.
Di mana pemerintah telah menyiapkan dana masing-masing 20 triliun rupiah.
Untuk keperluan THR dan gaji ke-13 aparatur sipil negara.
Wah, jadi THR dan juga gaji ke-13-nya disatukan ya.
Luar biasa. Asik banget di Lebaran kali ini puas ya.
THR bagi para PNS ini akan cair pada 24 Mei, sedangkan gaji ke-13 akan diberikan pada bulan Juli 2019.
Nah, Menteri Sri Mulyani menyebut bahwa anggaran THR dan gaji ke-13 ini telah sesuai dengan Undang-Undang APBN 2019.
Pemerintah telah menyiapkan dana sebesar 20 triliun rupiah untuk tunjangan Hari Raya 2019 bagi aparatur sipil negara.
Tak hanya itu, dana sebesar 20 triliun juga disiapkan untuk memberikan gaji ke-13 bagi para PNS.
Pemerintah memastikan THR 2019 akan dicair pada Jumat 24 Mei, sedangkan gaji ke-13 PNS akan diberikan pada bulan Juli.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan pembayaran THR dan gaji ke-13 pada ASN, PNS, TNI, dan Polri sudah tertuang dan sesuai dengan Undang-Undang APBN 2019.
Pencairan THR yang dilakukan pada 24 Mei nanti juga dianggap wajar karena libur Hari Raya Idul Fitri jatuh pada 1 sampai 7 Juni 2019.
PP-nya sudah ditandatangan Bapak Presiden, PMK-nya kita selesaikan hari ini.
Dan sesudah itu seluruh kementerian lembaga dan daerah sudah bisa mulai melakukan proses.
Untuk mengajukan untuk anggarannya total tadi kalau saya tidak salah 20 triliun yang terdiri dari THR dan nanti untuk gaji ke-13 baru kita bayarkan pada pertengahan tahun.
Jadi THR tanggal 24 insya Allah sudah bisa akan kita laksanakan.
Sementara itu, Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara tengah mengidentifikasi ASN, PNS, personel TNI dan Polri yang berhak mendapatkan THR dan gaji ke-13.
Saat ini, pemerintah juga tengah menyiapkan peraturan pemerintah.
Untuk kemudian bisa menertibkan peraturan Menteri Keuangan atau PMK sebagai otoritas yang mengeluarkan pembayarannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.